Assalamualaikum, hari ini suami aku pulang kerja.
Setelah mengajar, dia memberikan amplop padaku.
1, 2. Nah, totalnya 144.000.
Video membuka amplop dan menghitung uang senilai Rp144.000.
Viral di jagat maya dan telah ditonton oleh ratusan ribu orang.
Jumlah uang yang tergolong kecil tersebut merupakan hasil gaji suaminya.
Yang bekerja sebagai tenaga guru honorer.
Potret miris dunia pendidikan ini sontak menjadi perbincangan netizen.
Berbagai pihak mengungkapkan kemirisannya akan upah tenaga pengajar di Indonesia.
Tak sedikit pula yang membenarkan upah kecil guru honorer tersebut.
Karena memiliki nasib yang sama.
Meskipun mendapat upah yang sangat minim.
Pasangan suami istri ini mengaku selalu bersyukur.
Syukur atas upah dan rezekinya.
Membuat keduanya menuai dukungan semangat dan pujian dari para netizen.
Saya sih sebenarnya terkejut ternyata masih ada yang bergaji senilai itu ya per jamnya.
Jadi ternyata pas saya lihat komentar juga.
Banyak ternyata yang mengalami hal yang seperti itu.
Bahkan ada yang disebut itu 2.500.
Per jamnya.
Pasangan suami istri ini juga memiliki usaha sampingan sebagai pedagang.
Guna memenuhi biaya kehidupan sehari-hari keluarganya.
Kisah gaji tak layak untuk guru-guru honorer bukan kali ini saja terungkap.
Pengabdian guru-guru Indonesia kerap dibayar dengan upah yang jauh dari kata layak.
Dengan perlindungan kerja yang rendah.
Padahal, peran guru merupakan tonggak kecerdasan anak bangsa.
Pemerintah melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Telah membuka seleksi pegawai pemerintah.
Dengan perjanjian kerja atau PPPK sebagai solusi untuk para guru.
Namun masih banyak poin yang dirasa belum bisa menyelesaikan masalah guru honorer di Indonesia.
Lantas, kapan nasib abdi negara ini akan berubah?
Tim Liputan, CNN Indonesia.